Wali Kota Surabaya yang akan menjabarkan atau menggambarkan bagaimana nanti Surabaya menghadapi tatanan kehidupan baru atau kehidupan baru yang akan berlangsung di sana.
Karena kita tahu bahwa Surabaya ini menjadi zona merah ya sampai dengan hari ini.
Di mana kasus COVID-19 juga menjadi perhatian di sana untuk dalam 2 pekan.
Pak Jokowi, Pak Presiden meminta.
Jawa Timur, khususnya Surabaya, untuk menekan laju penyebaran COVID-19 yang ada di Surabaya.
Dan kita tahu bahwa PSBB transisi sudah juga berakhir di sana.
Kita tunggu nanti bagaimana perkembangan dari kepala daerah yang ada di Jawa Timur, khususnya di Surabaya.
Bagaimana penanganan COVID-19 menuju tatanan kehidupan baru.
Juga bagaimana nanti Bu Risma memberikan gambaran kepada kita pada siang hari ini.
Selamat pagi, selamat siang ya.
Selamat pagi menuju siang buat teman-teman yang sudah bergabung.
Silakan nanti kalau mau nanya ke Bu Risma.
Halo, selamat siang Prof. Bima Ariotedjo langsung dari Malaysia.
Gimana kabarnya Prof pada siang hari ini?
Kita akan coba tunggu Bu Risma untuk bergabung bersama kita pada siang hari ini.
Sukses juga Bu Tuti H92.
Sukses selalu ya.
Kemudian saya akan mencoba untuk menghadirkan.
Menuju tatanan kehidupan baru, inilah yang akan saya bahas bersama Bu Risma pada
Siang hari ini.
Tentunya berbagai upaya telah dilakukan oleh beliau selaku kepala daerah untuk menekan laju penyebaran COVID-19.
Surabaya telah mengklaim ada 5 kecamatan sebagai zona hijau.
Nah, saya akan bertanya ke Bu Risma nanti.
Upaya selanjutnya akan ditempuh untuk menjadikan semua kecamatan yang ada di Surabaya ini akan menjadi hijau ya.
Sudah ada masuk dari request akun Instagram dari Pemprov.
saya pemprov surabaya

Halo, selamat siang, Bu.

Kasih Bu Risma sudah meluangkan waktu.
Untuk CNN Indonesia TV pada siang hari ini.
Risma. Iya. Iya, Bu, gimana kabarnya Bu pada hari ini? Sudah mulai kerja lagi pada weekend ini ya Bu ya?
Sampai dengan ada kunjungan ke RT RW pagi ini, saya terima informasi dari Humas.
Untuk gimana kita bisa menurunkan bersama-sama.
Hari ini sudah ke RTW mana aja, Bu? Di kecamatan mana?
Di kecamatan ada 5 kecamatan. Tambaksari, Tegalsari, Bubutan, Wonokromo, kemudian satunya
Satunya Kecamatan Gubeng, mohon maaf Gubeng.
Tapi informasinya kemarin saya terima.
Kecamatan ini menjadi perhatian ya, fokus dari Bu Risma sendiri untuk pencegahan penanganan COVID-19 juga di sana.
Kenapa dua kecamatan ini menjadi sorotan, Bu?
Baik, informasinya tuh dua kecamatan Gubeng sama itu Bu, Tambaksari ini kan menjadi perhatian Pemkot untuk penanganan COVID-19.
Dari 5 kecamatan yang Ibu sebutkan barusan.
COVID-19. Ya, betul. Jadi Kecamatan Gubeng itu ada epicentrumnya. Di situ.
Ada rumah sakit Dr. Somo dan segala fasilitasnya.
Jadi saya pikir di situ banyak orang keluar masuk, sehingga sebetulnya kalau dari
Sisi SDM-nya itu Gubeng itu tertinggi di Indonesia. Mohon maaf, di Surabaya.
Kecamatan Gubeng itu tertinggi di Surabaya.
Tapi saya curiga kenapa kemudian Gubeng menjadi pandemi tertinggi gitu.
Kalau Tegalsari karena memang jumlah penduduknya padat sekali.
Kecamatan Tegalsari itu penduduknya 352 ribu sekian jiwa. Ya. Nah,
Karena itu yang aneh gubeng.
Gubeng tidak terlalu besar jumlah penduduknya dan mempunyai sumber daya manusia yang bagus.
Karena ya mungkin di sekitar perguruan tinggi dan sebagainya.
Kemudian saya lakukan rapid massal di areal-areal sekitar rumah sakit.
Dan ternyata memang tinggi apa namanya pandeminya.
Setelah ini kita akan lakukan penelusuran.
Karena itu kenapa kemudian saya komunikasi dengan para RW.
Penelusuran apa yang akan Ibu lakukan nanti, Bu, di sana?
Penelusuran apa nanti yang akan Ibu lakukan di sana, Bu Risma?
Penelusuran apa Bu yang nanti akan dilakukan di RW tersebut?
Ya, kita akan lakukan.
Jadi sekarang ini sudah menularnya.
Itu kalau dulu menularnya karena di kantong padat.
Itu misalkan daerah utara.
Juga di kampung di Gubeng itu.
Ada beberapa jalan.
Kemudian daerah Mojo.
Itu menularnya tuh.
Jadi di kampung itu mendatar begini.
Jadi nomor sekian, nomor sekian, nomor sekian gitu.
Alamat misalkan nomor sekian, nomor sekian, nomor sekian.
Tapi kemarin beberapa satu minggu ini terakhir menularnya nggak begitu.
Jadi menularnya itu satu keluarga, satu keluarga, satu keluarga.
Jadi di dalam keluarga.
Nah, artinya kita ada program Kampung Tangguh yang diinisiasi oleh Pak Kapolda.
Itu bagaimana menekan pengeluaran dengan cara membuat barrier-barrier di kampung itu.
Sehingga warga tidak apa namanya.
Tidak, tidak apa namanya.
Mereka tidak saling menular.
Dan ini berhasil.
Saya tiap hari soalnya melototin data itu.
Dan menganalisa sendiri apa namanya, pola penyebaran ini seperti apa.
Dan ternyata sekarang ini penularannya di dalam keluarga itu gitu.
Jadi makanya kemudian jadi dalam satu keluarga.
Kalau keluarga itu 7.
7 tertular kayak gitu.
Nah, makanya kemudian saya mengajak para RW ini.
Mereka sudah berhasil, para RW ini, bagaimana mencegah penularan itu secara horizontal.
Gitu. Itu mereka sudah berhasil para RW.
Dan kemudian karena itu saya meminta bantuan dan mengajak seluruh RW.
Untuk misalkan di dalam satu keluarga itu ada yang sakit.
Itu mau dirawat inap gitu.
Sehingga kalau rawat inap di rumah sakit atau kita punya tempat penampungan untuk yang OTG yang badannya kuat.
Itu kita punya ada asrama haji.
Mereka bisa tinggal di situ.
Tidak harus di rumah sakit.
Terutama yang secara klinis tidak sakit gitu.
Sehingga penularan ke keluarganya itu bisa dicegah seperti itu.
Tapi Bu Risma sendiri.
Apakah mengakui adanya kekurangan tenaga kesehatan, Bu, di Surabaya?
Kalau tenaga kesehatan itu memang kan di rumah sakit saat pandemi itu tinggi.
Itu memang ya.
Tapi kan sekarang trennya sudah mulai menurun gitu.
Trennya sudah mulai menurun.
Jadi rumah sakit pun sudah banyak yang.
Kalau dulu banyak yang penuh.
Meskipun kami menyediakan.
Jadi kami menyediakan.
Kurang lebih 280 rumah sakit.
Di rumah sakit dengan 6 unit.
Untuk yang kondisi ICU seperti itu.
Itu alhamdulillah, naudzubillah min dzalik, itu belum pernah terhuni yang 200.
Nah, karena itu.
Sekarang sudah mulai, mereka sudah mulai berkurang gitu.
Karena memang menurun trennya sudah.
Menyatakan bahwa kalau di Gubeng dan juga Tambak Sari itu banyak kos-kosan ya, Bu?
Apakah ini menjadi tren?
Di sana dengan adanya penumpukan atau kerumunan di satu kos-kosan?
Selain keluarga ya.
Terserang 7 orang.
Karena kan mereka mungkin.
Mungkin apa namanya, toiletnya.
Dia jadi satu.
Itu yang memudahkan penyebaran.
Untuk tempat kos-kosan.
Itu juga terjadi sebelumnya.
Itu di wilayah rumput.
Wilayah Rungkut itu banyak kos-kosannya juga gitu.
Sehingga mudah sekali.
Yang paling dekat gitu.
Perilakunya memang kemudian bagaimana kita.
Tidak. Kalau zona hijau itu kan bersih. Justru ini yang pandeminya tinggi. Justru ini yang pandeminya tinggi, yang Gubeng, Tambak Sari, kemudian apa namanya Bubutan, itu justru yang tinggi. Yang
Lima kecamatan zona hijau itu di mana saja Bu, kecamatan yang diklaim sebagai angka COVID-nya kecil?
Saya kira bukan kecamatan, saya kira kelurahan itu.
Kelurahan. Oke, kita koreksi ya dari CNN, bukan kecamatan tapi kelurahan.
Iya, bukan kecamatan, kelurahan itu. Kalau kelurahan kalau nggak salah 6, ya 6 apa gitu. Oh, baik. Iya.
Bu, Kampung Tangguh ini kan juga dijadikan contoh dari daerah-daerah lain karena membuat apa ya sebagai contoh. Iya.
Atau pedoman bagi daerah lain untuk mengatasi COVID-19.
Ini ide dari warga setempat atau memang dari pemerintah yang mensupport untuk pembangunan atau pendirian Kampung Tangguh ini?
Sebetulnya itu kita sudah banyak jenis kampung, kampung aman, kampung pendidikan, kampung.
Nah, kemudian Pak Kapolda ini melihat di kalau nggak salah di Malang itu ada kampung bagus.
Terus kemudian menyampaikan kepada kami saat itu kepala daerah, coba dibuat kampung tangguh.
Surabaya kenapa tidak sulit? Karena kita memang tadi saya sampaikan, kita punya kampung pendidikan.
Kita punya kampung aman, kita punya kampung green and clean, kita punya kampung merdeka dari sampah.
Sehingga untuk membentuk kampung tangguh itu kami tidak sulit.
Dari 1.390 RW, kami sudah membentuk 1.339 kampung tangguh.
Karena sebetulnya embrionya organisasi masyarakat ini sudah ada.
Sehingga mudah sekali.
Kemudian ada inisiasi bersama-sama dari Pak Kapolda dengan kami, pemerintah kota, untuk membuat Kampung Tangguh ini.
Setelah kunjungan presiden kemarin Bu, kan Jawa Timur diminta untuk 2 pekan ya.
Untuk menurunkan angka COVID-19 khususnya di Surabaya.
Bagaimana langkah dari Pemkot sendiri, Bu, khususnya Surabaya?
Ya, terus terang kami juga lakukan.
Memang ini harus ada strategi-strategi gitu.
Kalau dulu penyebarannya.
Bagaimana kemudian menyetop penyebaran itu?
Kemudian kalau dulu misalkan penyebaran ke pasar, di pasar.
Kemudian kalau dulu penyebarannya misalkan di mall.
Itu bagaimana kemudian itu bisa di stop.
Nah, ini kita lakukan terus improvisasi dan inovasi untuk bagaimana kita misalkan membuat pasar tangguh.
Kemudian membuat mall tanggung.
Kemudian membuat industri tangguh.
Itu terus kita lakukan dengan monitoring yang sangat ketat gitu.
Meskipun belum sempurna betul gitu.
Tapi bagaimana kemudian kami bisa memotong mata rantai itu di tempat-tempat itu.
Dan itu dari data.
Itu kita bisa buktikan itu.
Yang dimaksud dengan pasar tangguh, mall tangguh itu sendiri seperti apa, Bu?
Apakah sama dengan Kampung Tangguh yang ada di Surabaya?
Kalau pasar tangguh misalkan mereka harus membuat barrier antara pedagang dengan pembeli.
Pembeli tidak boleh memegang dagangan, apa namanya.
Ya, yang akan dibeli nggak boleh dipegang dia.
Yang boleh hanya pedagangnya.
Kemudian pembeli harus membawa catatan.
Pembeli harus pakai masker.
Kalau nggak pakai masker mereka tidak.
Kemudian proses pembayarannya.
Saya punya contoh ini.
Di sini ada pembeli.
Di sini ada pedagang.
Jadi kalau nerima uang itu enggak boleh diserahkan.
Kemudian ditaruh baru diambil.
Nanti ada kembalian dikembalikan baru diambil sama pembelinya begitu.
Apakah sosialisasinya sudah berjalan, Bu?
Kemudian alurnya itu tidak ada yang berpapasan begini.
Dia satu alur.
Jadi tidak boleh.
Alurnya ditata sehingga tidak ada tabrakan antar pembeli begitu.
Antar pengunjung pasar.
Itu kita atur.
Kemudian juga kita ngatur juga misalkan mau tangguh dan sebagainya.
Itu kita buat memang seperti itu.
Harus misalkan berapa sehari desinfektan berapa kali sebelum tamu masuk.
Setelah tamu toko tutup.
Itu mereka harus melakukan itu.
Sampai dengan hari ini apakah dibatasi juga Bu jumlah pengunjung di mal dan juga di pasar?
Untuk hariannya dan juga jam operasionalnya. Oh iya,
Jadi di mall dan di pasar itu ada petugas yang dia.
Ditunjuk oleh pasar untuk menjadi petugas untuk mengontrol itu.
Mengatur flow-nya pembeli.
Memeriksa suhu tubuh.
Kemudian memaksa untuk cuci tangan.
Kemudian memeriksa menggunakan masker dan sebagainya.
Jadi di hotel pun begitu.
Jadi diatur di kasir.
Kemudian di kasir dikasih apa namanya?
Barrier, kemudian setelah itu pembeli pun antrinya juga.
Masuknya tuh antri, tidak bisa masuk semua.
Jadi di awal makanya antrinya di luar kadang.
Karena masuknya harus satu persatu dikontrol suhu tubuh.
Kemudian harus cuci tangan.
Kemudian harus ya kalau pakai masker ya.
Dari rumah mereka harus sudah pakai masker. Bu.
Bu Risma, koreksi saya jika kalau saya salah.
Tren penurunan COVID-19 ini sudah terlihat ya di Surabaya.
Dari angka 150 sekarang jadi 100 gitu.
Apakah ini upaya dari Pemkot sendiri untuk bisa memutus mata rantai dari COVID-19?
Katakanlah pasar tangguh dan Mall Tangguh yang Ibu rencanakan ini.
Yang sudah berjalan di sana?
Ya, betul, kita melakukan itu.
Tingkat penyembuhan Surabaya juga tinggi.
Jadi beberapa terakhir ini di atas 100.
Bahkan kita pernah sampai.
Sehingga apa namanya, kita tetap juga melakukan tracing.
Artinya kita melakukan rapid massal.
Jadi artinya bukan kita hanya menyembuhkan dan kemudian kita.
Tapi kita juga mencari begitu.
Mencari untuk menemukan.
Siapa yang terindikasi.
Pembawa atau pembawa karier dari COVID-19 ini.
Bu Risma, kita kan ini live Instagram bersama juga dengan penonton CNN.
Saya akan mencoba untuk menayangkan pertanyaan dari pemirsa yang menonton ya.
Ini dari Prof. Bimo Aryo Tejo dari Malaysia nih.
Peneliti atau pembuat vaksin di orang Indonesia tapi di Malaysia.
SOP kesehatan Pemkot Surabaya sudah sangat bagus.
Apakah ada sanksi untuk yang melanggar SOP, Bu Risma?
Kalau apa namanya?
Kalau itu perusahaan.
Kalau itu mall.
Kalau itu hotel, restoran.
Yang kita keluarkan izinnya.
Itu akan kita berikan peringatan dia.
Kalau sesuai dengan perda.
Kalau mereka melanggar sampai 3 kali.
Tapi kalau yang
Kalau yang tidak pakai masker.
Masker itu KTP-nya kami tahan.
Kalau dia tidak punya KTP,
Maka mereka diberikan sanksi untuk menyapu dan memberikan makan untuk panti sosial kita.
Untuk PMKS kita, mereka memberi makan di situ.
Karena kita tidak bisa.
Karena itu bukan perda.
Itu perwali kita tidak bisa sanksinya pidana atau uang.
Sehingga yang kita bisa berikan sanksi adalah
Sanksi administratif dan sanksi sosial.
Next ya Bu ya, pertanyaan dari Koir 27.
PSBB Surabaya Raya apakah dilaksanakan lagi nih Bu?
ini pertanyaan dari koyar dua puluh tujuh nih bu
kita sudah enggak
Kita udah enggak.
Kita sudah melakukan.
Kita sudah lakukan apa namanya?
Transisi untuk new normal.
Sehingga pasar udah buka.
Mall udah buka.
Hotel udah buka.
Cuman kita membatasi protokol.
Yang di zona-zona tadi.
Jadi misalkan di hotel itu ada protokolnya sendiri.
Di restoran itu ada protokolnya sendiri.
Di pasar itu ada protokolnya sendiri.
Semua protokol itu berbeda-beda.
Di pasar itu petugas pasar wajib mendesinfektan setelah pasar itu tutup.
Seperti itu ada.
Kemudian ada protokol yang tadi saya sampaikan.
Masuk harus cuci tangan.
Kemudian harus menggunakan masker.
Yang tidak pakai masker nggak dilayani.
Atau diminta balik.
Kemudian cek suhu tubuh.
Kemudian tadi proses pedagang pasar ada.
Plastik pembatas antara pembeli dan pedagang.
Kemudian pembayarannya menggunakan ini.
Itu kita lakukan.
Saya sudah sampaikan.
Begitu ada yang positif satu.
Maka saya lockdown mereka pasar atau apa pun itu selama 14 hari.
Tapi sanksi tegas masih berlaku ya, Bu?
Masih.
Berjalan di Surabaya setelah PSBB.
Raya ini tidak diberlakukan di sana?
Apakah hanya sebatas sanksi sosial saja yang diterapkan?
Apakah ada sanksi lain, Bu?
Dengan warga yang tidak menggunakan masker.
Tadi.
Kalau nggak pakai masker, KTP kita cabut.
Kemudian apa namanya, kalau dia tidak bawa KTP, maka dia kita berikan sanksi sosial.
Tapi kalau yang ada izinnya, maka itu bisa terancam.
Terancam bisa dicabut izinnya.
Kalau dia tidak buat protokol seperti itu.
Bu, ada yang penasaran Bu dengan 6 kelurahan yang menjadi zona hijau itu kelurahan mana saja, Bu?
Nanti saya sebutkan ya.
Baik. Mohon maaf ini agak Telmi. Baik. Baik, baik.
Sekarang ini. Ah, siap. Harus.
Periksa pasien-pasien tadi. Tolong tanya Bu Feni, 6 kelurahan itu mana yang kelurahan? Bu.
Risma lanjut aja ya, nanti kita akan jawab pertanyaan dari yang sebelumnya.
Ada Edwin Nathanael yang bertanya, jika kita dari luar kota ingin ke Surabaya, apakah diperlukan surat bebas COVID nih, Ibu Risma?
Kalau masuk enggak.
Tapi setiap perusahaan itu kalau dari luar kota mereka harus ada.
Itu ada apa namanya?
Ada protokolnya begitu.
Jadi kalau dia kerja di situ,
Itu ada protokolnya di perusahaan itu.
Jadi misalkan kerja di hotel, di mall.
Itu ada protokol yang salah satunya kalau mereka orang luar kota maka dia harus punya surat keterangan itu.
Nah, tapi kalau masuk enggak.
Makanya yang kita perkuat adalah
Yang kita perkuat adalah
Bagaimana protokol di situ harus ketat.
Ini terus terang yang menjadi apa tantangan kami.
Karena yang di luar.
Itu sudah kami amankan.
Tapi kalau yang dari luar kita kan nggak tahu.
Itu tantangan kita.
Makanya social distancing.
Kemudian termasuk mall, hotel.
Itu punya kewajiban kalau dia ada tangganya.
Dia harus terus menerus melakukan desinfektan, pegang.
Seperti itu harus terus-menerus mereka lakukan penyemprotan.
Itu standarnya begitu.
Karena kita tidak ada kalau mereka berkunjung.
Tapi kalau dia pegawai,
Apakah dalam waktu dekat Surabaya melaksanakan new normal atau tidak?
Ini sesuai dengan topik kita hari ini.
Surabaya menuju tatanan kehidupan baru.
Ini kapan, Bu?
Kira-kira dalam waktu dekat Surabaya melaksanakan new normal atau tidak?
Tapi sebetulnya saya terus terang merasa bahwa warga saya sebaiknya tetap seperti ini ya. Kami
Akan kondisi pun sudah kembali.
Saya berharap kalau bisa kita tetap gunakan masker di tempat umum, protokol.
Tetap menggunakan ini di pedagang.
Menurut saya ini bagus sekali.
Menurut saya ini kebiasaan yang bagus.
Jadi kita nggak perlu hilangkan.
Menurut saya seperti itu.
Jadi kami akan mendisiplinkan.
Memang misalkan pedagang pasar mereka tetap harus gunakan masker.
Kemudian apa namanya, tetap.
Artinya sudah berjalan ya Bu ya?
Kebiasaan new normal sudah diterapkan dengan pedagang pembeli di Pasar Tangguh, Mall Tangguh gitu ya sudah.
Sudah mulai berjalan di sana.
Bu, ada pertanyaan dari warga Ibu sendiri nih, Bu.
Dari Dear Sweet Dessert Surabaya.
Kapan rapid test yang akan dilaksanakan di Gang Kertajaya 4?
Ini saya nggak tahu nih di mana nih, Bu.
Gang Kertajaya.
Ya, nanti kita adakan, Pak.
Sebetulnya kalau dia bersih. Mhm.
Kalau kampung itu bersih, saya nggak lakukan.
Kalau ada satu
Maka kemudian satu kampung itu.
Tapi kalau kampung itu
Udah dijaga aja yang paling penting.
Harus dirapid kan?
Dijaga saja supaya kampung itu tidak ada tertular.
Memang harus dijaganya ketat.
Misalkan harus ada.
Betul ini Genteng Kalianak. Genting.
Yang masuk ke situ memang harus dijaga.
Jadi tidak harus.
Semua di rapid, waduh.
Banyak sekali kalau semua.
Jadi kita yang lakukan.
Kalau di kampung itu ada yang positif.
Maka satu kampung itu kita lakukan.
Nanti itu soalnya merembetnya.
Dia kerja di mana gitu.
Dia kerja di mana?
Nanti di pekerjaannya itu juga harus kita lakukan tes gitu.
Karena kalau enggak kan kita khawatir menularnya di situ.
Kemudian kita tracing.
Dia ke mana saja?
Nah, itu kita harus ngikuti terus.
Pertanyaan dari warga Ibu juga nih, Bu.
Surabaya mungkin perlu PSBB lagi.
Tapi lebih di-upgrade standarnya dan sanksinya.
Ini kan keputusan berada di kepala daerah.
Itu Ibu Risma.
Perlu PSBB nih katanya.

Kalau PSBB itu ekonomi berhenti, Pak.
Terus terang berat untuk kami.
Jadi sangat rentan.
Kalau kita bisa tahu dia ketahanannya itu rentan.
Kalau dia terlalu lama, maka dia bisa mati.
Masalahnya kalau dia mati kemudian dia akan memilih apakah saya mati kena COVID.
Atau saya mati kelaparan.
Nah, itu sangat bahaya sekali.
Karena itu kemudian saya memilih kebijakan.
Bagaimana ekonomi bisa berjalan.
Tapi kemudian penyakit ini bisa juga kita tekan gitu.
Dan itu warga Surabaya membuktikan itu.
Mereka bisa melakukan itu.
Penyakit bisa ditekan dan ekonomi juga bisa berjalan.
Ini senada dengan pertanyaan dari Aristio.
Bu, saya yang memiliki bisnis catering wedding.
apakah ada kebijakan
Ada kebijakan untuk aktif seperti acara besar.
Nah, ini bagus pertanyaannya, Bu.
Apakah ada kebijakan khusus?
Yang sebetulnya bisnisnya nggak
Masalah gitu.
Yang jadi masalah adalah saat kemudian bernya.
Masyarakat yang banyak itu yang belum boleh sekarang ini. Yang berada di suatu tempat itu yang belum boleh. Kalau nggak salah kita batasi hanya
Orang. Ya. Tapi kalau Artinya sudah ada.

tapi kalau untuk bisnis itu gak apa apa
Yang jadi pengantin itu udah saya antar aja gitu kan.
Pesen makanan kemudian diantar kan bisa saja.
Pertanyaan berikutnya boleh ya Bu Risma.
Tapi kalau sejauh ini hajatan sudah diperbolehkan belum, Bu, di Surabaya?
Itu tadi belum bisa.
Kita hanya 50 orang batasnya.
Tergantung luasan itu.
Luasan dari gedung yang akan digunakan.
Jadi mereka harus menyertakan luasan itu baru kita tahu berapa kapasitas orang itu. Gitu.
Dari sektor bisnis kita ke pendidikan, Bu.
Untuk pendidikan perkiraan kapan kembali ini normal di Surabaya?
Kalau tidak salah tahun ajaran baru itu di 13 Juli ya Bu nanti serentak di Indonesia.
Sekarang ini kami lagi menyiapkan untuk membuat protokol antara sekolah dengan wali murid.
Karena tidak bisa tanpa melibatkan wali murid.
Contohnya misalkan pengaturan saat masuk sekolah.
Misalkan kelas 1 jam berapa, karena supaya menghindari penumpukan anak, itu kita harus atur flow-nya.
Kita sudah sepakat semuanya SD, SMP.
Kita tidak ada istirahat.
Jam istirahat nggak ada.
Nah, permasalahannya bagaimana flow anak kalau saat dia memasuki sekolah.
Kemudian flow anak saat dia memasuki ruang kelas.
Kemudian saat keluar.
Nah, ini protokol semua harus diatur.
Bahkan ke toilet, protokol ke toilet pun harus diatur gitu.
Jadi kan masuk sekolah dia harus cuci tangan.
Ya, gunakan masker harus.
Nah, kemudian apa yang boleh dan apa yang tidak.
Harus ditekankan sama anak-anak dan harus dijelaskan oleh para guru.
Jadi harus mengerti mulai kepala sekolah sampai cleaning service sampai satpam.
Karena kalau tidak itu bahaya untuk anak-anak.
Karena kalau anak-anak, pengalaman saya yang sakit anak-anak,
Maka itu sulit sekali, itu penyakit itu berputar gitu.
Jadi anak-anak sakit sudah negatif.
Ibunya positif, anak-anak tertular kembali menjadi positif.
Kemudian kalau ibunya, anaknya positif, ibunya negatif, tertular kembali.
Jadi karena itu saya cukup hati-hati di sekolah.
Kemudian juga protokol dari rumah ke sekolah.
Kemudian dari sekolah ke rumah.
Itu harus diatur juga.
Karena kan anak-anak kadang kan berangkat sekolah atau pulang sekolah dia main ke mana-mana begitu.
Nah, ini jangan sampai itu terjadi.
Kemudian anak-anak kita kena masalah gitu.
Nah, itu yang terus terang saya sedang susun.
Karena harus sangat sangat apa detail.
Dan itu sangat tergantung pada kondisi sekolahnya.
Tidak bisa karena ada sekolah yang berada misalkan di tepi pinggir jalan besar.
Nah, kalau kemudian antriannya di jalan itu dia menumpuk.
Karena antri harus masuk sekolah satu persatu karena harus cuci tangan dan sebagainya.
Maka kemudian terjadi penumpukan di jalan besar itu sangat berbahaya untuk anak-anak.
Jadi karena itu protokolnya, makanya kemarin saya minta sekolah per sekolah.
Saya hanya memberikan guidance apa besar, garis besarnya aja.
Ini yang boleh, ini nggak boleh.
Tapi saya minta detail ke mereka.
Kepala sekolah kepada sekolah.
Dan orang tua murid untuk.
Protokol itu sesuai dengan kondisi sekolahnya.
Bagaimana kalau misalkan tempat apa wastafelnya?
Wastafelnya hanya satu.
Sedangkan jumlah anak cukup besar, banyak.
Kemudian bagaimana anak-anak misalkan protokolnya masuk laboratorium.
Itu juga harus ada protokolnya.
Kemudian bagaimana anak-anak
Tapi ada sekolah yang cuman isinya jumlah muridnya hanya 15 orang.
Jadi artinya tadi saya sampaikan.
Sangat tergantung kepada kondisi sekolah itu.
Tidak bisa kemudian sama semua.
Jadi kita harus tahu detail kondisi sekolah itu.
Sehingga kemudian kita bisa atur itu.
Untuk nanti kita bagi sekolah.
Jadi di tiap pintu mulut sekolah.
Itu minimal ada.
Di tiap pintu kelas.
Kelas itu harus ada minimal 2 botol sanitizer.
Jadi sekarang lagi nyiapkan itu saya.
Masukkan apa sanitizer ke botol-botol seperti itu.
Kemudian kita juga lagi coba cari bagaimana setiap sekolah itu punya thermogun.
Juga ada edaran.
Setiap anak yang sudah batuk, pilek, entah itu kena COVID atau enggak,
Dia tidak boleh masuk sekolah.
Dia sudah tidak boleh masuk sekolah.
Jadi begitu dia pusing.
Dia batuk pilek.
Dia tidak boleh masuk sekolah.
Nah, kontrol itu di depan.
Kalau ternyata anak itu memaksa, kemudian orang tuanya tidak bisa mencegah.
Maksa, maka harus ada kontrol saat masuk gerbang sekolah.
Nah, ini yang harus dibentuk yang namanya petugas untuk kontrol tadi.
Nah, ini terus terang yang apa namanya, yang agak ribet untuk penyusunan ini.
tapi kalau aktifitasnya
Tapi kalau aktivitas sekolah itu akan dibagi per zonasi nggak, Bu Risma?
Antara zona merah, zona hijau, dan zona kuning.
Kalau zona merah belum bisa bertatap muka dengan gurunya di sekolah.
Tapi zona hijau sudah boleh bertatap muka.
Tapi yang zona merah masih melakukan pembelajaran dari rumah.
Apakah akan seperti itu nantinya?
Karena tempat ibadah pun di Surabaya saya berlakukan begitu.
Jadi seperti warnet, warung kopi juga saya berlakukan begitu.
Jadi kalau dia ada di zona merah, mereka tidak boleh buka.
Termasuk tempat ibadah.
Jadi dulunya tempat ibadah di Surabaya tuh ada 20 yang masuk zona merah.
Sekarang tinggal 10.
Jadi artinya yang 10 sudah bisa buka digunakan.
Itu seperti itu.
Lanjut Bu dengan masih soal pendidikan.
Bagaimana tanggapan Ibu untuk perkuliahan, Bu?
Dilaksanakan daring atau tidak?
Mumpung topiknya pendidikan.
Ya, sebetulnya kalau perguruan tinggi mungkin akan lebih mudah.
Cuman biaya kosnya untuk apa namanya biaya internetnya ya.
Tapi sebetulnya menurut saya kalau perguruan tinggi akan sangat lebih mudah untuk daring ya.
Untuk menghindari itu.
Tapi kalau untuk anak-anak kan sulit.
Kadang mereka juga, mohon maaf namanya anak-anak.
Kemarin saya sempat ketemu anak-anak, ya mereka kangen dengan sekolahnya.
Bahkan ada yang mengajak orang tuanya.
Muter aja untuk lihat sekolahnya.
Takut sekolahnya hilang mungkin ya. Dia lihat sekolahnya.
Mama, aku.

kangen teman teman ya
Teman-teman ini. Lihat sekolah aja.
Jadi namanya juga anak-anak.
Jadi semua yang ada di pikiran mereka kan macam-macam begitu.
Nah, karena itu.
Pikirkan bagaimana mereka.
Meskipun itu dengan kondisi yang sangat berat gitu.
Nanti someday gitu.
Bu Risma dari keluarga Ibu nih Bu.
Tolong Bu, di Duku Kupang Timur tidak ada yang pakai masker.
Saya prihatin dengan orang tua yang tinggal di sana gitu.
Perlu dicatat ini ya.
Di Dukuh Kupang Timur.
Tapi orang-orang masih kumpul di warung kopi nggak, Bu?
Sejauh ini di Surabaya? Masih.
Masih berkerumun tidak?
Karena ini ada pertanyaan, Bu.
Buat orang-orang yang kumpul di warkop.
Ditegasin aja, Bu.
Kami sudah, karena sudah meresahkan katanya.
Betul, sekarang camat juga sudah saya perintahkan untuk yang warkop-warkop itu lebih.
Jadi saya lihat malam pertama juga sudah mulai gerak untuk melakukan penertiban di warkop-warkop tadi.
Terakhir mungkin singkat saja sebelum kita closing atau tutup.
Himbauan kepada warga Surabaya menghadapi tatanan kehidupan baru seperti apa?
Dari seorang Bu Risma?
Jadi saya untuk seluruh warga Kota Surabaya yang saya cintai.
Sekali lagi ini kondisi yang sulit untuk bagi saya sebetulnya untuk melakukan transisi untuk tahapan new normal ini.
Tapi saya harus lakukan karena saya tahu bahwa sebagian besar warga Surabaya ekonominya akan sulit kalau kemudian saya terus menutup ini.
Tapi sekali lagi saya percaya bahwa dengan disiplin kita.
tadi saya sampaikan dulu
Tadi saya sampaikan harus menggunakan masker.
Tidak bisa tidak.
Di mana pun kita harus menggunakan masker.
Kadang pun di rumah pun kita gunakan.
Kita tidak harus menggunakan seperti masker yang saya harus gunakan ini.
Kita bisa membuat masker sendiri.
Ini saya punya masker juga, Bu.
Kenapa ini menjadi penting?
Karena menurut tenaga medis.
Dari penularan. Yang kedua, kita harus jaga jarak.
Karena kita tidak tahu siapa di sebelah kita.
Kita tidak kenal siapa dia.
Nah, untuk menjaga itu.
Maka untuk menjaga kesehatan kita.
Maka kita harus melakukan jaga jarak.
Selain kita tidak bersentuhan.
Kita juga tidak ada masalah kalau kita berkomunikasi.
Kalau kita menjaga jarak.
Yang ketiga, kita harus jaga kebersihan kita.
Saya nitip kepada Bapak.
jangan berkata bahwa kita tidak berkata
Anak-anak kita. Ibu.
Hamil dan kemudian.
saya nitip kepada bapak ibu sekalian
Tolong Kau.
dan kemudian para lansia
Bisa.
Jangan boleh keluar.
Saya tahu untuk anak-anak berat.
Tapi ini semua untuk mereka.
Ibu hamil juga demikian.
Saya berharap para ibu hamil.
Tolong, kalau tidak perlu sekali.
Nggak usah ke pasar.
Kalau kita bisa banyak.
Sekarang sudah pasar menggunakan.
Kita bisa belanja secara online. Kita
Belanja di situ.
Hindari tempat-tempat umum.
Juga para lansia.
Kalau tidak perlu.
Tidak usah keluar.
Karena yang mempunyai resiko tinggi adalah anak-anak.
Kemudian tadi hamil.
Kemudian para lansia.
Jadi karena itu kalau tidak terpaksa.
Bukan berarti anak-anak muda nongkrong.
Boleh di warkop loh.
Jangan salah loh ya.
Banyak di antara teman-teman kalian juga kena.
Sudah kena nggak enak.
Harus dikurung. Itu kalau Di
Kemudian bisa kita hasil tesnya negatif.
Kalau enggak dikurung lagi.
Tambah lagi 14 hari. Baik.
Terima kasih Bu Risma.
Atas waktunya dengan CNN Indonesia TV.
Sehat selalu, Ibu.
Semoga Surabaya akan selalu sehat.
Warganya dan juga kepala daerah di sana.
Terima kasih Bu Risma.
Terima kasih. Salam. Ya.
Itulah dari keterangan yang disampaikan oleh Bu Tri Risma hari ini.
Wali Kota Surabaya yang tadi berbincang dengan kita.
Mengenai apa saja upaya yang telah dilakukan oleh Bu Risma.
Dalam tatanan kehidupan baru nantinya di Surabaya.
Karena sudah berjalan ya.
Bagaimana kebiasaan baru.
Diberlakukan di sana seperti di Pasar Tangguh.
Kemudian di Mall Tangguh.
Dan Kampung Tangguh yang sudah.
Sedianya dilakukan, didirikan di sana.
Dan juga difasilitasi oleh Pemkot Surabaya.
Untuk penanganan COVID-19 di sana.
Nah, nanti akan ada live Instagram bersama rekan saya.
Anchor CNN Indonesia Tiffany Retama.
Beliau merupakan koordinator dari live Instagram ini.
Dia akan mewawancarai atau berbincang dengan Dr. Nadira Nunaini.
Pada pukul 18.30 waktu Indonesia Barat nanti.
Jangan lupa nanti saksikan di live Instagram.
Terima kasih atas partisipasi teman-teman semua.
Pamit undur diri.
Assalamualaikum, sampai jumpa.